Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka menanggapi santai sindiran Mahkamah Konstitusi menjadi Mahkamah Keluarga.
Oleh mantan Menko Maritim Rizal Ramli dalam cuitannya di medsos.
Upaya uji materi terkait batasan usia capres dan cawapres ke MK dianggap sejumlah kalangan dan pengamat politik.
Sebagai upaya untuk memuluskan langkah Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka maju sebagai cawapres.
Diketahui saat ini Gibran berusia 36 tahun, sedangkan batas usia capres dan cawapres minimal 40 tahun.
Tak hanya itu, mantan Menko Maritim di era Jokowi Riza Ramli terang-terangan menyebut di sosmed.
Bahwa MK merupakan singkatan dari Mahkamah Keluarga karena Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman.
Merupakan adik ipar dari Presiden Jokowi.
Kan umurnya nggak cukup.
Ya kan Senin masih putus-putusan, Mas.
Ya kan belum tentu dikabul.
Kalau dikabulkan cukup berarti.
Ya kan belum tentu dipilih warga.
Belum tentu ada yang mendukung.
Ya kan wewenangnya bukan di saya.
Yang mana, Mas, pandangannya Mas Gibran sendiri?
Itu monggo, itu para penggugat yang ditanya ya.
Ke saya, tanya penggugatnya.